Isu pemanasan global tidak hanya bergema di kalangan pecinta lingkungan.
Namun konsep sustainability dan go green kini sudah merambah ke dunia perbankan.
Lembaga keuangan pun kini tidak mau ketinggalan dalam gerakan ekonomi hijau.
Apa dan bagaimana konsep ekonomi hijau yang disebut bisa jadi penyelamat bumi dari ancaman kehancuran?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Perubahan iklim menjadi salah satu isu paling sering dibawa ke permukaan dalam satu dekade terakhir.
Untuk mengurangi dampak buruk global warming dibutuhkan komitmen berbagai pihak.
Tidak hanya pemerintah, masyarakat dan sektor swasta pun juga harus ikut ambil bagian.
Di bidang keuangan, perbankan sudah mengambil langkah aktif.
Untuk ikut menjaga bumi.
Salah satunya adalah Bank UOB Indonesia.
Dalam kerangka kerja Payung Hijau,
Bank yang memiliki jaringan luas ini punya 5 pilar yang dapat mempengaruhi semua aspek kehidupan.
Yaitu kota alam.
Dan masa depan tangguh.
Secara khusus, UOB Indonesia ikut berkontribusi.
Dalam menciptakan sustainable cities.
Atau kota berkelanjutan.
Salah satu penerapannya adalah program U-Solar.
Bila dikonversi, program ini bisa disetarakan dengan penanaman 1,3 juta bibit pohon.
Dan mengurangi emisi gas rumah kaca tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di seluruh ASEAN.
Isu keberlanjutan atau sustainability terus berkembang sangat cepat.
Terakhir ini. Fokus pada ESG atau Environmental, Social and Good Governance juga semakin.

Sudah hadir di studio bersama saya.
Hendra Gunawan, Presiden Director dari UOB Indonesia. Apa kabar?

Karyawan UOB di seluruh Indonesia itu sudah semua di booster, divaksin dan.
Booster sedang berjalan tentunya ya.
Tapi kebetulan ini saya barusan dapat statistiknya per minggu lalu kalau nggak salah 99,4% kita sudah fully vaccinated ya.
Artinya dua kali.
Dan dari sisi booster tentu kita mengikuti program pemerintah ya, sedang berjalan.
Dan kita harapkan juga pandemi ini akan cepat dan segera berlalu.
Karena kita lihat ya selama 2 tahun ini banyak sekali dampak yang dirasakan akibat pandemi COVID-19 ini.
Banyak industri yang harus gulung tikar, tapi ada juga sektor sektor yang justru naik.
Nah, industri perbankan sendiri bagaimana Pak Hendra ini mulai menjabat jadi presdir dari tahun 2019 ya kalau tidak salah.
Sebenarnya kalau dari Presiden Direktur dari 2020.
Cuma saya kan bergabung di UOB Indonesia 2019 pertengahan.
Nah, momen-momen di mana betul-betul terjadi perubahan yang drastis ya akibat pandemi ini.
2 tahun terakhir ini UOB?
Survival atau justru ada kemajuan atau peluang di antara krisis yang bisa diraih?
Kalau saya rasa sih memang peluang itu selalu terjadi sewaktu krisis ya.
Jadi secara jujurnya sewaktu pandemi itu menghempas Indonesia dan juga seluruh dunia, tentu kita semua was-was ya.
Karena kita tahu penyakit seperti apa, kita tidak tahu dampak long termnya seperti apa ya.
Tetapi dengan berjalannya waktu.
Dengan kita lihat dari dukungan pemerintah, dari program-program yang mereka lakukan.
Dan kita sendiri bekerja sama erat dengan perusahaan-perusahaan lainnya ya.
Kita rasa perkembangan terakhir-terakhir ini sangat baik ya, sangat memuaskan.
Kita cukup optimistis ya sebenarnya.
Tapi dampak yang paling berat dirasakan apalagi di awal awal ketika pandemi itu mulai masuk ke Indonesia.
Dan kita belum ada vaksin.
Dan orang juga masih belum paham bagaimana menanganinya.
Prokes harus diberlakukan, ada work from home dan harus dirumahkan.
Ini bagaimana terhadap UOB sendiri, Pak Hendra?
Jadi dari sisi UOB sih memang mungkin dari sisi positifnya.
Karena kita sudah melakukan investasi banyak ya.
Dari sisi digitalisasi di perusahaan itu sendiri.
Walaupun terhempas, tapi kita sudah ada infrastruktur untuk mengatasi banyak tantangan ini.
Bukannya berarti mudah ya.
Tapi kita bisa mengatasinya lah.
Sebagai contoh, pada kita sudah investasi pada bank digital kami.
Ya, penting sekarang.
Dan pandemi ini kita melihat bahwa ketergantungan kita terhadap teknologi dan digital semakin.
Tinggi ya.
Jadi contohnya yang Tomorrow itu, walaupun kita luncurkannya itu pada pertengahan kuartal ketiga tahun.
2020 sebenarnya investasinya sudah dilakukan 3 tahun sebelum itu.
tidak mungkin kita bisa keluar dari itu
Tidak mungkin kita bisa keluar dikit.
Bank, oh ada pandemi baru kita prepare, kan tidak mungkin ya.
Jadi investasi yang telah kita lakukan secara terus-menerus itu berbuah sewaktu pandemi itu datang.
Kita sudah ada kemampuan itu.
Contohnya apa apa saja dan bagaimana penerapannya?
Tomorrow itu kita bisa melakukan namanya remote onboarding ya.
Jadi cukup dengan Aplikasi.
Kita bisa buka rekening dan kita bisa menikmati.
Kemudahan-kemudahan melalui aplikasi tersebut.
Jadi basically kalau saya bilang bercanda ya, itu is a branch in your pocket.
Jadi buat saya itu salah satu contoh nyata ya yang dari sisi nasabah bisa lihat kalau kesiapan dari suatu organisasi yang dilakukan sebelum pandemi itu menghempas.
Itu bisa membantu kita menghadapi tantangan itulah.
Dan UOB sendiri kan sudah ada di Indonesia cukup lama ya, lebih dari 50 tahun kalau tidak salah ya, Bang.
wah lima puluh tahun
Nah, ini kan ada, ini berarti kan terjadi evolusi ya.
Dan industri ini tadi disebutkan oleh Pak Hendra, sekarang memang sudah berevolusi di mana all things digital, teknologi, internet dan lain sebagainya merupakan satu keniscayaan.

semua orang juga sekarang bisa melakukan mobile banking

Internet banking dan lain sebagainya.
Tapi bagaimana perjalanan UOB itu sendiri, Pak Hendra?
Apa yang menarik untuk di share dan juga mungkin perannya ya dalam perjalanan sejarah Indonesia sendiri kita berkembang.
Jadi mungkin dari Ibu Desi mungkin sudah tahu dulu UOB sebenarnya mulai di Indonesia nya bentuknya namanya Bank Buana.
itu didirikan tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam
Tetapi tahun 2019.
Melalui beberapa aksi korporasi.
Itu berubah nama.
Bank Buana itu berubah nama menjadi PT Bank UOB Indonesia 2011.
Tadi saya sudah sebutkan kalau bank digital kami diluncurkan tahun 2020 ya.
Sebenarnya sebelum itu pun kita sudah melakukan banyak investasi-investasi untuk memperkuat ya.
Dari sisi infrastruktur teknologi ya.
Pada akhirnya untuk membantu nasabah kami dalam melakukan kegiatan-kegiatan perbankan ya.
Juga kita juga berusaha supaya bukan cuma melalui teknologi sebenarnya yang kita mau kedepankan.
Salah satu prinsip kami itu namanya omni channel.
Kita percaya bahwa teknologi itu sebagai alat.
Jadi kita selalu percaya bahwa sebenarnya pada akhirnya the human touch is very important.
Omni channel adalah channel beragam.
Dalam kita membantu nasabah kami.
Kita dalam mencapai tujuan finansial mereka.
Nah, ada dari segi nasabah atau consumernya.
Ada perubahan, ada fokus.
Atau sejak berawalnya berdiri UOB di Indonesia sampai sekarang itu masih sama dan seberapa luas ini?
Kalau kita kan cukup banyak ya perbankan di Indonesia dan juga bank dengan internasional lah.
UOB kan merupakan bank internasional juga.
Bagaimana kira-kira profilnya, Pak Hendra?
Jadi kalau saya lihat posisi UOB Indonesia itu kita boleh dibilang bank universal.
Artinya kita melayani nasabah dari perusahaan terbesar.
Perusahaan skala multinasional.
Jadi di antara itu ada namanya ada perusahaan segmen komersial yaitu menengah.
Segmen kecil ya.
Jadi artinya kalau bahasa populer UMKM.
15% ya.
10-15% dari total aset kami ya di segmen tersebut.
Jadi boleh bilang cukup merata sih.
Kita tidak bilang, oh, kita cuma di korporasi besar, di MNC saja, tidak.
Kita benar-benar merata seperti bank-bank lain saya rasa ya.
Di mana fokus kita tidak tertumpu pada satu segmen saja.
Iya, dan mau tidak mau juga harus bersaing.
Nah, ini strategi ke depannya itu bagaimana untuk bersaing bagaimana.
Dan juga lebih penting lagi.
Sebagai bank internasional bagaimana membantu ya.
Mendukung program-program pemerintah dalam kita mensukseskan.
Ini kan kalau perbankan memberikan akses kredit ataupun modal kepada nasabah dan masyarakat di Indonesia.
Pak Hendra, kita break sebentar.
Jangan ke mana-mana dulu, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh Pak Hendra Gunawan.
Presiden Director UOB Indonesia.
Tadi Pak Hendra telah berbicara sedikit mengenai evolusi dari UOB sendiri di Indonesia.
Sekarang ada berapa jumlah cabangnya kalau di Indonesia, Pak Hendra?

Dan di luar negeri juga tentu saja banyak.
Tentu, tentu. Kita predominantly bank di Asia Tenggara ya.
Cukup kuat. Ya, cukup besar dan cukup aktif.
Nah, Pak Endra, seperti kita ketahui.
Apalagi sejak ditandatangannya Paris Agreement tahun 2015 ya di Paris.
Kita memiliki komitmen untuk mengurangi emisi karbon dioksida.
Dan juga gas rumah kaca.
Sehingga ini merupakan bagian dari kebijakan atau policy yang dimiliki oleh pemerintah.
Industri termasuk juga perusahaan dan masyarakat seluruhnya.
Kita diharapkan untuk melakukan semua aktivitas itu berdasarkan sustainability ini.
Termasuk di industri perbankan itu sendiri.
Saya tertarik ingin mengetahui, Pak Hendra.
UOB itu sendiri apakah memiliki strategi khusus?
Yang berkaitan dengan isu ini.
Isu yang kita sebut ESG.
Apakah ini sudah menjadi bagian dari DNA atau kebijakan dan strategi?
Sebenarnya isu ESG sendiri itu juga sudah diangkat oleh regulator ya.
Karena isu ESG itu kan kalau boleh dibilang.
It's a good business buat dari sisi perbankan.
Karena.
Bisnis kita tuh bisnis jangka panjang.
Artinya we want to make sure kita tuh sustainable, berkesinambungan.
Dan isu ESG ini pada akhirnya kan contohnya untuk perubahan iklim ya, global warming.
Kita tahu itu suatu yang sangat kritis kan.
Jadi kita tahu bahwa kalau kita mau pay part.
Jadi sebagai salah satu good corporate citizen.
Kita harus mendukung perubahan perubahan ini.
Jadi dari sisi nantinya kolega.
Saya Pak Harahman Kasan bisa sebutkan.
Kita banyak program-program di mana kita berusaha membantu perusahaan-perusahaan.
Untuk bagaimana caranya mereka bisa menerapkan ESG ini.
Jadi mau tidak mau ya sudah harus menjadi bagian dari kebijakan ataupun strategi.
Nah, ini kita lihat ini 2 tahun terakhir ini di mana mau tidak mau teknologi.
dan juga konsumen para konsumen juga menggunakan
Dan juga konsumen.
Para konsumer juga mengharapkan semuanya itu bisa diakses secara digital.
Strategi ke depan untuk beberapa tahun ke depan ini supaya tetap kompetitif.
Tapi juga bisa lebih merangkul lagi digital technology ini, kira kira bagaimana?
Jadi kalau kita bilang dunia perbankan crowded.
banyak sekali bank ya
Banyak pilihan, bagus buat konsumen tentu saja.
Buat konsumen.
Itu apa yang diharapkan ya, supaya mereka bisa kita berkompetisi.
Kita bisa memberikan yang terbaik untuk konsumen.
Jadi sebagai bank tentu kita harus bisa memberi value added.
Jadi buat kita, kita sadar bahwa sebagai satu pemain di Indonesia.
Salah satu yang kita bisa tawarkan adalah konektivitas.
Itu adalah konektivitas bukan cuma dengan di Indonesia, tapi yang lebih penting dengan dunia.
Terutama di Asia Tenggara.
Karena kita merasa beruntung.
Karena di era seperti sekarang ini, boleh bilang Asia Tenggara mungkin salah satu bright spot ya di dunia.
Jadi kita mau berusaha menjadikan UOB salah satu fasilitator untuk konektivitas dengan Asia Tenggara. Asia Tenggara.
Dengan perusahaan Indonesia di Asia Tenggara dan juga dengan Greater China.
Jadi itu yang selalu kita inginkan.
Selain itu kita juga ingin berusaha.
Bagaimana kita membantu nasabah dalam melakukan transformasi digital.
Tadi sudah disebutkan sebelumnya.
Nah, contohnya yang tadi saya sebutkan tentang ada UOB Tomorrow ya.
Itu lebih ke untuk individu.
Tapi kita juga Ya. Untuk memudahkan.
Untuk melakukan transaksi ya.
Tapi juga kita juga ada namanya Bismart.
Di mana kita tahu bahwa sesuatu tantangan yang dihadapi oleh.
UMKM itu ya tentu modal ya.
Tapi juga dari sisi capabilities.
Nah, tadi kembali lagi konektivitas kita.
Maksudnya konektivitas itu mengconnect banyak perusahaan di Indonesia.
Nah, kalau kita mau connect small medium enterprises.
Apa yang mereka butuhkan.
Modal ya, tapi capabilities.
Dan juga marketnya juga kan bisa.
Kita bisa connect mereka dengan marketnya ya.
Dengan perusahaan-perusahaan pembeli di luar ya.
Tetapi mereka juga harus punya kemampuan.
Dari sisi kemampuan, dari sisi ini kita tawarkan digitalisasi.
Supaya mereka bisa tracking lebih baik.
Semua bisa connected ya dari sisi supply chain.
Jadi digitalisasi itu penting bukan cuma dari sisi konsumen.
Tapi juga dari sisi perusahaan.
Dan ini juga penting untuk meningkatkan kualitas dari UMKM Indonesia itu sendiri ya.
Nah, ini sangat menarik, apalagi tadi jumlah nasabah UMKM ada berapa?
Itu dari total aset. Dari total asetnya.
Tapi kalau dari segi jumlah mungkin yang ada ballpark figure-nya.
Atau kira-kira berapa UMKM yang.
Berapa ribu lah.
Cukup banyak ya.
Nah, selama 2 tahun pandemik ini.
Ada treatment yang khusus diberikan sehingga mereka juga bisa survive kan.
Banyak sekali UMKM yang akhirnya terpaksa gulung tikar.
Dan mungkin tidak punya akses modal dan lain.
Jadi memang kalau boleh bilang dari segmen yang terimbas.
Karena pandemi ini.
Tentu keadaannya sekarang semakin membaik ya.
Jadi UMKM itu boleh bilang yang paling terimbas.
Kalau dilihat statistik industri juga memang mereka yang paling
Kena dampaknya lah ya selama pandemi ini.
Jadi kita bersama dengan industri perbankan.
Bekerja sama dengan regulator kami.
Memberikan kemudahan-kemudahan untuk UMKM ini ya.
Tetapi kita juga sadari bahwa perlu waktu untuk mereka kembali normal ya.
Dan saya harapkan dengan keterbukaannya ekonomi ya.
Dengan kita harapkan dengan harga komoditas yang semakin baik ini.
Bisa ada trickle down effect-nya ke UMKM di Indonesia.
Supaya nantinya bisa pulih kembali.
Tantangan terbesar ya beroperasi di Indonesia ini sebagai bank internasional ya.
Apa kira kira Pak Hendra yang betul betul harus dihadapi lah?
Dan bagaimana kira-kira, apakah memiliki strategi khusus?
Hampir sama ya dengan di negara lain saya rasa.
Kalau kita menjalankan bisnis.
Tentu dari sisi bagaimana kita bisa memberikan pelayanan terbaik untuk nasabah.
Bagaimana kita bisa melakukan upgrade ya.
Bukan cuma dari sisi hardware, tapi juga dari sisi human resources.
SDM-nya juga penting.

Dari segi good governance misalnya contohnya itu.
Apa apa saja yang sudah diterapkan di UOB untuk memastikan.
Ini kan apalagi bisnis perbankan dengan adanya.
Sekarang banyak sekali fintech dan pinjol dan lain sebagainya kan.
Mau tidak mau ini kan semua jadi tambah meriah lagi.
Tapi resikonya kan juga tambah besar.
Nah, apa kira-kira?
Contohnya yang nama pinjol atau dari sisi fintech ya.
Ada dua sisi.
Satu yang tentu yang benar ya.
Yang diatur oleh OJK atau regulator kami.
Dari sisi yang.
Dalam quote unquote benar itu.
Tentu kita melihat mereka sebagai partner.
Karena terutama dalam sisi transformasi digital.
Kalau zaman dulu kan semua orang bisa kita mau kerjakan sendiri ya.
Kita melihat bahwa tidak mungkin kita lakukan semua sendiri.
Jadi kita banyak partner.
Apakah dari e-commerce atau dari sisi fintech.
Kita mencari partner. Ya.
Nah, tapi ada juga yang dari sisi yang kurang baik.
Banyak sekali pemberitaan di media massa terakhir ini.
Dan kalau untuk itu.
Kita mungkin lebih bekerja sama dengan satu badan lainnya.
Di regulator kami juga PPATK.
Untuk bagaimana supaya bisa lebih mengontrol ya.
Pemain-pemain yang nakal itu ya.
Dan juga edukasi ya terhadap konsumen untuk tidak terjerat ya dalam.
Mungkin terakhir Pak Hendra tadi dikatakan optimis.

Bisa keluar dari pandemi ini khususnya untuk industri perbankan.
Optimis 5 tahun ke depan kira-kira akan bagaimana arahnya UOB ini?
Ada target target tertentu yang ingin dicapai?
Oh, kita ingin menjadi salah satu bank asing terbesar di Indonesia tentunya.
Tapi kalau dari sisi industri saya optimis sekali ya.
Terutama dari dukungan pemerintah.
Dari sisi policy, dari sisi kebijaksanaan.
Dan tentu dari sisi perkembangan COVID ini.
Kalau 5 tahun ke depan pasti lebih baik dari sekarang.
Iya, kita harapkan. Terima kasih Pak Hendra dan juga semoga UOB.
Bisa memiliki peran dan kontribusi yang cukup baik ya.
Bagi khususnya pembangunan dan perkembangan Indonesia itu sendiri.
Sekali lagi Pak Hendra, terima kasih banyak atas insight-nya.
Demikian untuk segmen kali ini.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan kembali dengan narasumber berikutnya. Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saat ini dunia dituntut untuk menjalankan bisnisnya secara berkelanjutan. Sustainability.
Perubahan iklim atau climate change. Nah, bagaimana
Sekarang kan semua bisnis, semua kegiatan itu.
Menjadi bagian dari DNA nya.
Dan lain sebagainya. Nah, penerapannya.
Khususnya di industri.
Perbankan. Apa kira-kira ininya?
Lihat yang dilakukan oleh.
Perusahaan seperti UOB?
Bu Desi, kalau kita bicara
Sustainability sebenarnya sih ini sudah kita.
Dengar dari beberapa waktu yang lalu.
Bukan sesuatu yang baru sebenarnya ya.
Tapi hal ini menjadi
Lebih dominan akhir-akhir ini.
Terutama seperti yang tadi Anda sampaikan.
Ada semacam legally.
Binding dari sejak Paris Agreement.
Di mana 196 negara.
Sudah mempledge upaya.
Untuk penurunan emisi karbon.
Ini suatu yang saya rasa baik.
Karena dari sejak abad 17.

Tapi nggak ada progres yang real.
Kita juga sangat senang di mana pemerintah.
Kita itu sudah juga.
Menetapkan satu roadmap.
Di mana pemerintah.
Indonesia ini apa menentukan.
Untuk 2060 ini adalah.
Kalau bisa lebih cepat akan lebih bagus.
Masyarakat dan juga apalagi perbankan.
Sebagai pelaku ekonomi.
Tentunya harus melihat ini sebagai sesuatu.
Yang sangat penting ya. Karena kalau misalnya tidak.
Kita lakukan bisnis ke depan.
Ini akan sangat terganggu.
Ya, karena ini sudah menjadi
Kesepakatan bersama daripada.
Gitu ya. Nah, UOB Indonesia sendiri sebenarnya sih kita itu.
Ada tiga hal utama yang kita lakukan. Ya.
Satu yang berkaitan.
Nanti mungkin saya akan bicarakan sedikit ya.
Nah, kedua itu adalah mengenai
Smart city yang juga kita sudah.
Menjadi impian ini bagi Jakarta juga ingin.
Menjadi smart city.
Satu lagi adalah mengenai green building.
Ini yang sehari-hari yang kita.
Cuman memang di Indonesia ini.
Mengenai sustainability itu sebenarnya.
Adalah relatif baru nih, Bu.
Jadi apa yang kita lakukan ini pertama adalah.
Lebih aware akan pentingnya.
Mengenai sustainability ini gitu.
Jadi dalam 2 tahun terakhir ini kita sudah
Melakukan banyak webinar dengan media. Ya.
Pelaku-pelaku ekonomi tentang.
Pentingnya hal ini.
Sedangkan dari kita sendiri, kita itu.
Memang ada banyak inisiatif ya.
Untuk membantu mereka kalau mereka itu.
Salah satu dari tiga yang tadi saya sampaikan gitu.
Apakah itu pembiayaan?
Konsultasi, yang lain-lain kita lakukan.
Mungkin biasanya kan mulai dari diri sendiri dulu.
Yang istilahnya sustainability dan juga.
Pemahaman terhadap pentingnya menjaga lingkungan.
Yang dilakukan di rumah dulu.
Di UOB itu sendiri.
Apakah ini sesuatu yang SDM-nya juga semua sudah.
Sudah bought into istilahnya, sudah memahami.
Dan menerapkan dan tadi bicara mengenai.
Green building, apakah ini sudah diterapkan?
Pada diri sendiri dulu, Pak.
Is this something that is sudah bagian dari ini?
Become second nature.
Di Indonesia ini kita sudah memang mulai.
Di 2019 ya. Jadi kita seperti contoh simpel itu adalah.
Kita sosial dengan kita punya staff ya.
Kalau misalkan ruangan itu tidak dipakai.
Lampunya dimatiin, ya, AC-nya dimatiin.
Ya, dan juga kita bicara seperti kertas ya.
Juga air itu jangan dibuang-buang.
Hal-hal seperti ini yang

untuk tahap tahap awal itu memang tidak terlalu efektif
Apa attractionnya itu untuk tahap-tahap awal itu memang tidak terlalu efektif.

Juga mengukur dari segi pemakaian seperti listrik yang lain-lain.
Itu memberikan efek yang positif.
Tentunya kalau kita bicara yang kita lakukan ini juga sebenarnya bukan cuma di kantor.
Di rumah juga sebenarnya.
Yang kita juga harus apa namanya berpartisipasi karena kalau misalnya kita itu tidak involve ya.
Ini yang namanya planning untuk reduce the temperature.
Sorry, bukan reduce temperature, itu untuk peningkatan.
Menjaga supaya suhunya tidak tambah naik.
Exactly, itu tidak akan sulit sekali tercapai. Ya.
Memang ini harus dimulai dari kebiasaan sendiri, harus ada perubahan.
Dan saya juga lihat ini berarti ini kan sebagai UOB perbankan kan memberikan modal atau memberikan kredit ya terhadap baik itu individu, usaha maupun korporasi dan lain sebagainya.
Apakah ada perubahan atau shifting dalam partnering dengan konsumen atau nasabahnya yang berkaitan dengan aspek sustainability ini?
Yang untuk menciptakan green economy ini, Pak Harapan? Yang jelas.
Yang kita lakukan ini lebih ke renewable energy ya.
Kita itu ada partner dengan beberapa pihak, terutama di solar panel.
Kalau kita lihat solar panel sebenarnya adalah satu renewable energy yang terakhir-terakhir itu lebih.
Mendapat tanggapan daripada society ya.
Seperti kalau kita bicara rooftop ya, rumah kita ya, sekarang kan sudah banyak gitu ya. Nah,
Kita kerjasama dengan developer, kita kerjasama dengan provider ya, sehingga kita itu juga menyiapkan satu package ya untuk nasabah-nasabah yang membeli rumah.
Sekalian dengan financing yang dikasih dengan bunga yang lebih spesial sebenarnya.
jadi ada insentif

Ini yang saya pikir yang harus terus kita lakukan.
Kalau misalkan kita bisa lakukan secara terus menerus, ini akan sangat membantu.
Dari segi penurunan emisi karbon ke depannya.
Iya, kalau dengan misalnya corporate atau bisnis perusahaan-perusahaan yang lain, apakah diberikan insentif atau favored untuk yang mereka fokus bukan saja terhadap clean energy tapi green way of doing business?
Kan kita lihat misalnya ada sekarang banyak sekali contohnya perusahaan yang sifatnya di fossil fuel dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana? Apakah ada target ke depan untuk memastikan juga?
Semua klien atau nasabah satu visi dalam masalah sustainability.
Nah, ini sebenarnya ada dua sisi ya.
Pertama, karena kita sudah komit dengan kesepakatan pemerintah untuk menurunkan emisi.
Jadi sebagai perbankan itu kita juga membatasi diri untuk membiayai usaha-usaha yang memang akan membawa dampak yang negatif seperti yang menimbulkan karbon emisi yang tinggi.
Seperti coal fire plant ya, itu kita itu sudah nggak bisa lagi gitu.
Karena itu bukan menurunkan tapi akan menaikkan gitu.
Nah, dengan kita membatasi seperti ini, artinya kita juga meminta nasabah untuk memikirkan alternatif yang lain.
Apakah itu mini hydro, apakah itu solar, ya, atau seperti sekarang yang lagi dominan itu adalah electric EV.
Ya, jadi memang inisiatif-inisiatif ini yang saya pikir sekarang.
Korporasi besar ini sebenarnya sudah cukup aware.
Dan kita ini continue bicara dengan mereka bagaimana kita juga bisa membantu untuk accelerate inisiatif ini.
Dan ini bagus, biasanya feedbacknya.
Ada pemahaman yang semakin meningkat bagi usaha-usaha ini juga.
Karena kalau kita lihat ini G20 kebetulan yang akan datang di Oktober nanti, Bu Desi ya.
Kalau saya lihat sih dalam satu tahun terakhir ini pemahaman daripada korporasi ini jauh menjadi lebih proaktif.
Jadi memang inisiatif pemerintah di G20 itu saya pikir sangat efektif dan.
Dan mudah-mudahan kita bisa berpartisipasi ya untuk bekerja sama lagi dengan banyak korporasi untuk melakukan.
Harusnya bisa ya, apalagi kita merupakan negara yang produsen emisinya juga cukup tinggi.
Dan kita targetnya juga cukup tinggi.
Pak Haraman, kita break sebentar, tapi masih ada satu segmen lagi untuk wawancara kita.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Harapan Kasan, dari Wholesale Banking Director dari UOB Indonesia.
Kita berbicara mengenai bagaimana pentingnya bagi industri termasuk industri perbankan untuk juga berkontribusi untuk menciptakan yang namanya sustainable business ya.
Apalagi kita juga memiliki target cukup ambisius Indonesia untuk mengurangi emisi kita.
Kita memiliki komitmen untuk menjalankan Paris Agreement dan terus terang masalah perubahan iklim itu sudah kita rasakan.
Tadi Pak Ratman menyebutkan ada masalah circular economy dan kemudian yang kita ingin miliki sekarang smart city.
Smart city juga tentu pasti berkaitan dengan green city dan technologically digital city dan juga bangunan bangunan green building itu penting.
Building-building baru sekarang itu jauh lebih mudah.
Karena kalau misalnya kita seperti sekarang konsep yang sedang.
Pemerintah mau lakukan IKN ini, Bu ya, ini sangat relevan sebenarnya.
Bisa mulai dari awal.
Kita juga kepingin berkontribusi seperti baru minggu yang lalu kita dengan BKPM ya, dengan Pak Nurul ya ke Singapura ya.
Kita arrange satu forum dengan 20 investor mengenai Indonesia, ya.
Apa yang pemerintah sedang lakukan ya, termasuk juga IKN, ESG ya. Dan
Dan antusias dan pertanyaan dari mereka itu sangat-sangat luar biasa kalau bisa saya bilang ya.
Ini juga menjadi kesempatan untuk kita.
Secara konkret apa kira-kira yang bisa di follow up dan nanti bentuk penerapannya?
Seperti yang mereka akan invest untuk di EV industry.
Untuk turunannya ini.
Nah, kalau misalkan itu kita bisa build, tentunya sekarang dengan mobil yang pakai bensin, yang lain-lain itu.
Tapi memang ini akan satu proses.
Tapi saya rasa dengan antusiasme mereka mau invest di Indonesia, ini akan menjadi satu opportunity ya.
Dan satu hal yang mungkin perlu saya sampaikan ya.
Jadi kalau kita bicara ASEAN itu dengan 680 juta penduduk.
Jadi kalau orang mau investasi ASEAN itu adalah bicaranya Indonesia ke depan ini gitu.
Apalagi nanti kalau semua orang Indonesia beralih ya yang memiliki mobil ke mobil listrik.
Nah, ini pasti kan dampaknya akan sangat tinggi ya.
Apakah ada target tertentu yang.
Pak Harapan dan teman-teman di UOB ingin ya.
Bentuk dari circular economy ini dan kira-kira berapa persen yang harus di achieve lah dari target untuk memulai atau melangsungkan ini.
Ya, kita bicara circular economy itu sebenarnya ada tiga yang kita lakukan, Bu. Ya.
Ini lebih ke adalah 3R ya.
Nah, industri yang kita lihat memang besar itu adalah plastik.
Ya, karena plastik itu kontribusinya besar sekali ya.
Jadi sampah yang lain-lain.
Jadi yang kita lakukan seminar itu kemarin itu ke plastik.
Metal itu juga sudah kita lakukan, yang waste ini belum.
Nah, kita sekarang lagi mapping sebenarnya berapa banyak sih pemain-pemain di plastik itu yang mungkin bisa nanti di recycle.
Ini kita lagi approach dengan asosiasi.
Kira-kira ada berapa? Sudah ada gambarannya?
Sebenarnya pemain plastik itu banyak, Bu.
Itu bisa ratusan.
Tapi yang punya ide untuk melakukan recycle itu memang belum banyak.
Jadi kita meng-encourage ya untuk pengusaha yang kepingin melakukan recycling ini yang akan coba kita dorong nantinya gitu.
Plastik itu salah satu yang menjadi masalah ya di Indonesia.
Dan satu lagi tadi sebenarnya penting ya, sampah.
Dan sampah ini kalau dilakukan dengan baik ini sebenarnya bisa ditransformasi jadi energi.
Energi, ini yang dilakukan.
nah ini ke arah sana bagaimana

Karena kita Indonesia salah satu negara yang volume sampahnya itu betul-betul menggunung.
Ini memang satu opportunity yang besar sekali ya.
Cuma memang untuk teknologi ini yang something kita masih perlu belajar ya.
Kita memang ada beberapa pengusaha yang sudah melakukan itu.
Tapi saya pikir sih masih banyak sekali kesempatan untuk kita bisa kembangkan lebih jauh ke depannya.
Nah, ini cita-cita lah, bukan saja IKN.
Ya tentu saja kita harapkan IKN menjadi contoh ya, role model.
Tapi kita seperti Jakarta lah misalnya, banyak sekali yang harus dilakukan, diperbaiki.
Apa kira-kira yang bisa menjadi bagian dari perbankan seperti UOB untuk ikut menerapkannya?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara smart city ini ya konsepnya kan city yang pinter gitu Bu ya. Ya.
Itu lebih menggunakan yang namanya.
Menggunakan information dan communication technology sebenarnya ya.
Tapi aspeknya kalau kita lihat itu memang.
Cukup luas ya, dari segi transportation, dari segi water, dari segi energi ya.
Nah, green building itu sebenarnya juga bagian daripada smart city gitu.
Jadi kalau kita bicara yang kita lakukan sebenarnya sih adalah keseluruhan itu kita memang rangkum apa jadi satu. Ya.
Apakah itu green financing dengan kita bicara green energy dan juga tadi yang smart city ya.
Untuk kita lihatin peluang apa yang bisa kita lakukan ya.
Kita akan senantiasa untuk mendorong.
Apa nasabah kita ya yang bisa kita bantu untuk membantu dari segi smart city building, apakah di Jakarta maupun di kota-kota yang lain.
Nah, edukasi kan sangat penting ya dalam hal ini.
Ini tadi disebutkan ada melakukan webinar dan lain sebagainya.
Kira kira ini dampaknya apakah sudah mulai terasa, Pak Harapman, dan juga apa yang kira kira ingin dicapai dengan melakukan kegiatan ini?
Kalau kita lihat memang 6 bulan terakhir ini.
Antusiasme itu lebih ada.
Jadi sudah banyak sekarang pertanyaan-pertanyaan daripada nasabah untuk melakukan hal ini.
Saya pikir ke depan ini pertumbuhan ini mungkin akan jauh lebih besar ya.
Bu Desi ya.
Jadi mungkin bukan cuma dua kali lipat, tiga kali lipat, tapi saya pikir sih itu akan quantum leap.
Karena memang awareness itu sudah ada ya, tinggal kita nanti bicarakan bagaimana eksekusi dan juga opportunity yang mereka bisa hadapin di lapangan nantinya.
Dan UMKM tadi juga Pak Hendra menyebutkan ini salah satu yang sangat penting ya untuk investasi oleh UOB.
Nah, ini kan sebenarnya bisa juga diarahkan untuk membangun UMKM yang sustainable tapi juga yang cukup inilah canggih dalam penggunaan teknologi.
Dan bisa berkontribusi dalam menciptakan ini semua yang berkaitan dengan ESG ini.
Apa ada program program khusus untuk UMKM dalam hal ini?
Kita konsepnya itu menggunakan supply chain ya.
Jadi kalau kita contohnya seperti kalau ada green building ya.
Jadi supplier, buyer, dan ekosistem itu kita bentuk.
Kita namanya Omega Project gitu ya.
Jadi ini termasuk juga supplier yang kecil-kecil ini kita jadikan satu kesatuan nih. Ya.
Nah, konsep ini yang kita harapkan ya, sehingga pengusaha besar itu juga bisa mendorong yang kecil untuk ikut berpartisipasi dari segi sustainable environment dan financing yang kita kepingin capai.
Iya, bukan saja di Indonesia tentu saja, tapi ke luar negeri juga harusnya bisa ya.
Jadi bisa konektivitas ini sangat penting.
Tapi secara keseluruhan bagaimana Pak Harahman sendiri melihat ya UOB dalam berpartner dengan pemerintah Indonesia ini selama ini?
Apakah mendapatkan dukungan atau feedback, bekerja sama dengan baik, dan bagaimana kira kira regulasi yang dimiliki oleh pemerintah juga terhadap yang berkaitan dengan sustainability.
Cukup insentif bagi industri perbankan.
Khususnya sehingga karena biasanya kan untuk merubah gitu cara melakukan sesuatu aktivitas kan harus ada dorongan atau insentif ataupun hal hal yang membuat jauh lebih.
Kita bersyukur ya, kita punya hubungan dengan BKPM itu sangat erat.
Kita termasuk bank pertama di Singapura itu yang melakukan MOU dengan BKPM.
Dan BKPM ini kita lihat itu juga sangat terbuka, ya.
Untuk menerima input apa yang perlu dilakukan.
Dan mereka itu sampai seperti yang tadi saya sampaikan ya pada saat minggu yang lalu kita ketemu ya.
Kalau ada misalkan izin-izin atau masalah, mereka diminta untuk datang ke kantor BKPM, itu akan dibantu solusinya gitu.
Ya, jadi openness ini yang saya rasa akan membuat investor itu menjadi lebih confident.
Sehingga mereka juga akan lebih memilih Indonesia dibandingkan dengan negara lain.
Dalam berinvestasi itu yang kita harapkan.
Iya, penting sekali ya.
Apalagi kita kan juga harus mengejar pertumbuhan kita yang cukup ini tertunda.
Akibat adanya pandemi ini, dan juga kita lihat di sini bantuan ataupun empowering ya.
Memperdayakan UMKM kita itu sangat sangat penting.
Dan sekali lagi terima kasih Pak Haraman telah hadir bersama kita.
Saya harap semua program program yang berkaitan dengan sustainability ini juga cukup sukses.
terima kasih mbak desi
Optimis bisa dicapai?
Iya, sekali lagi terima kasih.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih ada satu segmen lagi dengan narasumber yang juga tidak kalah penting.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Memang di masa pandemi ini muncul kepedulian komunal dengan satu tujuan.
Itu bersama-sama keluar dari masalah pandemi dengan selamat.
Tidak hanya warga, tentu saja korporasi dan perusahaan juga diharapkan hadir dengan corporate social responsibility mereka.
Halo, apa kabar Mbak Desi? Lama nggak ketemu kita ya. Kita teman.
iya kita teman lama juga
Ya, sehat selalu. Sehat, sehat. Ya.
Dan memang kalau kita lihat di pandemi ini kita juga kepedulian sosial itu sangat sangat penting.
Dan penting juga bagi perusahaan.
Dan bukan saja corporate social responsibility seharusnya hanya sesuatu yang di permukaan, tapi bagus buat brand, bagus buat bisnis, tapi yang penting lagi bagus untuk masyarakat.
Nah, perusahaan sekarang dituntut, tadi kita sudah bicara mengenai sustainability, ini ada kan ESG, tadi environmentnya kita sudah.
Nah, S-nya ini social.
Sangat sangat penting dilakukan. Apa apa saja, Maya, selama 2 tahun ini yang bisa di-share dengan kita, peran dari UOB sendiri dalam membantu meringankan.
Beban daripada masyarakat.
Beban dan juga krisis.
Betul.
Mbak Desi, sewaktu pandemi menghantam kita semua gitu ya, very unexpectedly, kita langsung terpikir adalah betul masyarakat. Ya.
Masyarakat yang terdampak oleh pandemi, masyarakat yang terdampak karena mereka tidak bisa hidup selayaknya, masyarakat juga yang mungkin memiliki beban finansial harus dibantu.
Dan juga anak-anak dari segi bagaimana edukasi yang saat itu balik ke virtual ya, jadi pembelajaran dari rumah.
A very big challenge ya.
Dan kita juga bisa lihat edukasi ini jadi tantangan yang besar sekali.
Karena selama 2 tahun ini anak-anak ya in a way seperti ketinggalan juga ya di dalam edukasi.
Terutama untuk masyarakat yang tidak bisa memiliki laptop, tidak memiliki kemampuan untuk belajar secara daring karena memang tidak ada kemampuan finansial.
Jadi dalam hal ini UOB juga membantu anak-anak agar dapat memiliki laptop.
Jadi di enam kota, Mbak Desi.
di selanjak karta tentunya memiliki laptop
Bandung, Semarang, Surabaya, Medan, Makassar.
Kita membantu anak-anak yang berprestasi di setiap sekolah memperoleh laptop untuk belajar mulai dari kelas 2 SMA dan 3 SMA agar mereka bisa masuk ke jenjang universitas ya dengan laptop tersebut.
Luar biasa, itu kira-kira berapa jumlah yang sempat dibantu?
Sekitar tidak terlalu besar sekali, tapi sekitar di 60 anak-anak di berbagai sekolah di enam kota ini.
Tetapi dengan kontribusi seperti ini kami dapat memberikan mereka juga ruang untuk belajar.
Secara pembelajaran daring untuk berbagai kurikulum ya.
Jadi baik yang eksakta maupun yang di luar, yang lebih pembelajaran kreatif juga.
Edukasi ini kan pasti dampaknya sustainable ya, akan berkelanjutan dan juga dampaknya terhadap masa depan mereka juga pasti akan sangat membantu.
Contoh-contoh konkret apa saja yang dilakukan khususnya dalam membantu sesama, menunjukkan fokus dari corporate social responsibility.
Selain itu juga kepada para.
Masyarakat yang terdampak itu juga kami memberikan.
Dapat hidup lebih baik lagi di beberapa kota juga di.
Di Nusantara. Kemudian kita juga.
Dari segi karyawan UOB, kita juga fundraising melalui.
Volunteerism untuk membantu dalam pendanaan ya.
Kepada para masyarakat yang terdampak.
Selain itu juga nasabah nasabah kita.
Yang mungkin saat ini atau saat pandemi.
Mengalami kesulitan untuk dapat.
Membayar kembali ya pinjaman, kita juga.
Berikan penangguhan daripada pokok pinjaman juga.
Dari segi bunganya dan juga memperpanjang juga.
Dari segi jadwal untuk pembayarannya kembali.
Jadi kita juga lihat nanti kondisi daripada nasabah.
Terutama untuk bisnis juga.
Saat pandemi ya mereka lah yang paling terdampak.
Dahsyat sekali. Jadi kita menyesuaikan juga, Mbak Desi, dengan.
Kondisi dari setiap klien kita.
Jadi bantuan bisa dengan peringanan, tapi ada juga.
Bantuan langsung mungkin secara tunai atau bagaimana?
Dan menentukan siapa yang bisa mendapatkannya dan memastikan.
Memang mereka memerlukannya dan memang digunakan untuk.
Yang semestinya itu bagaimana?
Kita tentunya melihat kriteria ya. Jadi kita bekerja sama.
Dengan beberapa institusi atau organisasi yang sudah memiliki jalurnya.
Jadi mereka sudah tahu misalnya segmen kelas bawah.
Yang memang belum istilah terdampak tapi belum menerima bantuan donasi.
Jadi kita bisa lebih mentargetkan kepada keluarga-keluarga ini.
Selain itu anak-anak juga, Mbak Desi, karena kita lihat anak-anak ini.
Justru di kelas SD ya, karena masih basic sekali.
Mereka memerlukan sekali bantuan ya untuk dapat memberi kembali.
Pembelajaran untuk kreativitas. Jadi kita juga bekerjasama dengan.
Salah satu dari partner kita yang kita namakan.
Mari Berbagi Seni. Kita kerjasama untuk beberapa yayasan-yayasan.
Dan juga anak-anak yatim piatu sehingga mereka bisa berkreasi.
Kita namakan Creative Digital Pod. Jadi mereka juga dapat akses.
Ke pembelajaran bukan saja kurikulum, tetapi kurikulum akademis.
Tetapi juga seni. Nah, ini penting. Kita juga melihat bahwa untuk anak-anak.
Penting sekali untuk membangun kreativitas mereka, terutama di masa pandemi.
Karena anak-anak itu perlu selalu.
Iya, dan perlu kegiatan juga, apalagi dari.
Mereka tidak bisa ke sekolah.
Mereka bisa ke sekolah, betul.
Nah, ini bekerja sama tentu saja dengan pihak pihak lain seperti LSM dan yayasan lain.
Dengan LSM seperti Mari Berbagi Seni atau Ganara Art.
Kami sudah bekerjasama cukup lama dan memang mereka memiliki banyak sekali.
Program untuk reach out ya kepada anak-anak yang terdampak.
Baik di tidak hanya kota besar tapi juga di tempat tempat yang agak sedikit.
Di luar kota kota besar.
Kemudian salah satu juga institusi yaitu Museum Macan.
Nah, Museum Macan ini juga sebetulnya belum lama ya diluncurkan, kira-kira sebelum pandemi.
Ini seni, betul, untuk seni.
Kenapa seni ini dianggap penting untuk dijadikan?
Seni ini untuk UOB, Mbak Desi, merupakan salah satu flagship daripada program CSR kita.
Betul, banyak yang bertanya kenapa ya seni gitu ya.
Penting sekali, Mbak Desi.
Walaupun seni membuat kita bahagia, membuat kita positif, berekspresi.
Betul, itu betul sekali.
Tetapi juga seni ini kalau kita menilai sebetulnya melalui seni dan budaya.
Sebuah bangsa dapat mengangkat derajatnya.
Ada semacam ruang ya untuk berdialog di dalam seni ini.
Jadi tidak ada batasan waktu atau budaya dan bahasa.
Sehingga seni ini penting sekali untuk pemberdayaan kreativitas.
Dan juga terutama anak-anak untuk pola berpikir.
Imajinatif, berpikir kreatif dan sangat kritis ya.
Sehingga salah satu program yang kita namakan Ruang Seni Anak di Museum Macan.
Ini memberikan mereka ruang untuk betul-betul kreasi imajinasi.
Nah, saat pandemi tentunya tidak bisa akses lah ya Mbak Desi ke museum ya.
Atau ke ruang-ruang publik seperti untuk exhibition atau pameran.
Jadi kita berikan juga kemungkinan untuk bisa melihat secara daring.
Jadi pameran-pameran kita kerjasama dengan Art Jakarta, dengan Art Virtual.
Semuanya virtual ya.
Ini nanti ke depan juga akan terus menitik beratkan kepada seni atau nanti ada yang.
Kalau seni ini memang sudah menjadi DNA daripada UOB ya.
Jadi kita ada satu program mungkin Mbak Desi familiar yang kita namakan UOB Painting of the Year.
Jadi kalau di tingkat Asia kita sudah menjalankannya selama 40 tahun.
Di Indonesia sudah memasuki tahun ke-12 tahun 2022 ini.
Jadi ini sebuah wadah untuk memberikan peluang kepada para talenta seniman-seniman kita.
Berkreasi melalui seni lukis.
Jadi nanti mereka dapat berekspresi, memberikan konsep mereka.
Dan nanti panel juri akan memilih yang terbaik.
Dari kategori profesional yang sudah biasa melakukan pameran.
Tapi juga dari kategori emerging atau yang pendatang baru.
Pasti hasilnya juga bagus bagus dan menarik.
Bagus, menarik ya, menarik.
Mungkin terakhir ya Mbak ya.
Karena kan CSR ini memang setiap perusahaan kan dituntut untuk menyisihkan ya.
Sebagian dari profitnya atau revenue-nya untuk CSR.
Tapi seberapa penting sebenarnya corporate social responsibility ini dalam strategi dari UOB itu sendiri?
Apakah ini hanya sekedar bagus buat branding atau karena memang harus diharuskan?
Tapi ini sesuatu yang memang dianggap sangat sangat penting bagi sebuah perusahaan.
Sangat penting sekali.
Jadi di UOB prinsipnya atau filosofinya bukan saja untuk hari ini atau sesaat.
Tetapi betul-betul merupakan suatu visi.
Dan misi yang memang bersifat jangka panjang dan memiliki dampak.
Memang salah satu pilar yang penting adalah edukasi ya.
Apakah edukasi itu melalui kemudahan bagi anak anak agar dapat ruang belajar.
Baik secara akademis ataupun secara kreativitas.
Dan kita melihat bahwa Indonesia memiliki potensi besar ya.
Anak anak kita semakin pandai, semakin berkreativitas yang tinggi.
Sehingga kita bisa memiliki generasi penerus bangsa yang lebih baik lagi.
Tetapi memang kembali ke seni.
Seni ini yang akan sebetulnya membuat kita memiliki suatu identitas juga ya untuk bangsa kita.
Kita nggak mau ketinggalan ya dengan Korea, dengan negara negara yang sudah memiliki.
Memiliki keunikannya sendiri ya.
Kreativitas sendiri dan inovasi sendiri.
Dari segi funding yang disiapkan dari CSR kalau UOB cukup ini?
Dalam arti di masa pandemi pun, Mbak Desi,
terus berkarya istilahnya
Terus berkarya istilahnya ya.
Untuk membantu masyarakat dan anak-anak dan perupa.
Jadi memang istilahnya ada pandemi tidak ada pandemi tidak berpengaruh.
Karena memang misi kita adalah memastikan bahwa kegiatan kami untuk CSR itu dapat berdampak secara jangka waktu panjang.
Sekali lagi, Maya.
Terima kasih.
Telah hadir dalam Insight with Desi Anwar.
Menarik sekali dan kita tunggu nanti kalau ada pamerannya.
Saya pasti akan mengundang ya.
Pasti akan Iya.
Sudah bisa kembali fisik ya.
Kita tidak harus virtual lagi kalau ke.
Sudah mulai aktif juga sekarang ya.
Ini sudah mulai aktif.
Oke, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Maya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa ya, masih dalam suasana pandemi.
Jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.